Ke ruang security sekarang.
Putri dituduh trio micin masukin pasir ke makanan Mel.
Gue tahu lo tuh gak suka sama Mel.
Tapi gak gini juga caranya.
Kalau sampai Mel masuk rumah sakit karena keracunan dan yang lain-lainnya.
Lo jahat banget sih.
Jangan mentang-mentang gue buta lo kerjain gue ya.
Lo mau bunuh gue ya?
Sumpah demi apa pun, Mel.
Waktu gue bikin, di mangkok ataupun di baksonya gak ada apa-apa.
Gak usah bohong deh lo.
Lo yang masukin kan?
Lo sengaja ya mau balas dendam sama Mel?
Tega banget sih lo.
Lo gak liat apa? Mel udah buta kayak gini.
Gue gak masukin apa pun ke dalam makanannya Mel.
Gue juga gak sebodoh itu kali ngelakuin hal yang fatal.
Gue butuh kerjaan ini.
Jadi gak mungkin gue sengaja ngelakuin itu semua.
Gue gak masukin apa-apa ke makanannya Mel.
Lo yang salah.
Lo yang jelas-jelas salah mau ngeracunin orang.
Lo malah tambah nyolot daripada gue.
Si Putri sama Trio Micin kenapa tuh?
Kok pada ngegas gitu sih?
Gue bukannya ngeles.
Tapi emang gue gak masukin apa-apa ke makanannya Mel.
Kalian udah fitnah gue.
Lo ngaku aja deh.
Lo kan yang masukin pasir ke makanannya Mel?
Lo boleh ikut, tapi jaga jarak. Kok jaga jarak sih? Emangnya gue virus apa suruh jaga jarak?
Gue tuh pacar lu, calon imam lu. Bawel banget. Ada apa nih?
Tasya nuduh gue masukin pasir ke makanannya Mel, Cit. Tapi sumpah gue gak ngelakuin itu, lo tau kan?
Gue gak mungkin ngelakuin itu, Cit. Syah, gue tahu Putri itu kayak gimana.
Jadi nggak mungkin dia masukin pasir ke makanannya si Mel. Jadi lo jangan ngada-ngada deh.
What did you say? Gue ngada-ngada. Itu buktinya di baksonya Mel beneran ada pasirnya.
Nih, lo mau makan nih? Jadi masih berani lo nuduh-nuduh gue?
Orang ibunya juga bilang sendiri kok, ini Putri yang nyiapin. Masih berani lo sama gue?
Tapi sumpah, Cit, gue gak ngelakuin apa yang mereka tuduhin ke gue.

itu ada cctv
Kita cek.
Nanti juga pasti bakal ketahuan siapa yang udah naruh pasir di makanan si Mel.
Emangnya kenapa? Eh, kalau lu ngerasa nggak bersalah, santai.
santai aja dong
santai aja dong
santai aja dong
Siapa takut? Yuk kita lihat langsung.
Oh oke, ayo. Sekarang aja kita ke ruang security buat ngecek CCTV itu bener apa enggak.
Putri, kalian duluan aja.
Bu Dina, boleh ke kantin duluan ya?
Ke ruang security sekarang.
Putri dituduh trio micin masukin pasir ke makanan Mel.
Loh, Pak Regar?
Kata nenek saya.
Kalau kita udah ke mana-mana mencari sesuatu.
Tidak ketemu, keliling-keliling.
Lebih baik kita kembali ke tempat semula, ke tempat awal.
Oh gitu, Pak Regar.
Dari tadi kita udah muter muterin Jakarta, nggak ketemu juga kontrakannya.
Saya nggak akan capek.
Sampai saya bisa dapetin kontrakan.
Karena kalau saya nggak dapetin kontrakan hari ini,
Nanti malam saya tidur di mana sama Putri?
Bu Nawang, gimana kalau Bu Nawang dan Putri untuk sementara tinggal di kontrakan saya aja dulu?
Maksud saya, saya rela kok tidur di pos hansip demi kalian.
Jangan ya, Pak Regar.
Saya nggak mau kehadiran saya sama Putri itu jadi ngerepotin Pak Regar.
Saya nggak pernah ngerasa direpotkan kok.
Saya justru senang kalau rumah saya atau kontrakan saya itu bisa jadi tempat berteduh kalian.
Kalau jodoh emang gak lari ke mana.
Jodoh apa, Pak Regar? Ya.
I mean, saya sudah dapat kontrakannya.
Yang benar, Pak Regar.
Pak Regar, Pak Regar, itu motornya sama kopernya.
Oh, I'm forgot. Sorry, sorry, sorry. Saking semangatnya.
Balikin HP gue gak?
Woi, jambret! Berhenti lo! Balikin HP gua!
Kau
ya siapa tuh